Halo, saya Frida Litwina, senang sekali dapat berjumpa kembali dengan Anda.
Selama 30 menit ke depan, saya akan mengajak Anda untuk mengenal lebih dekat seorang pemimpin muda.
Salah satu perusahaan BUMN terbesar di Indonesia.
Direktur Utama PT Bank Mandiri Persero Tbk, Kartika Wirjoatmodjo.
Baik, baik. Bisa ketemu.
Baru belajar. Jadi sebenarnya pernah berapa tahun yang lalu coba, tapi nggak bisa-bisa.
Nah, sekarang karena jadi dirut banyak yang minta.
Nah, saya memaksa diri untuk coba untuk bisa supaya nanti paling nggak bisa ngajakin nasabah-nasabah main.
Oke, saya persilakan mulai tee off dulu.
Jadi masih ada hobi lain nggak selain golf?
Saya sebenarnya yang paling banyak traveling.
Yang paling banyak traveling, dan karena banyak waktu yang di-spend sama kantor maupun dengan kementerian.
Ataupun dengan klien keluar kota, keluar negeri, saya sering spend tuh satu hari, 2 hari untuk relax setelah kerja gitu.
Saya tuh sebenarnya kalau weekend paling nggak tuh 1-2 minggu pasti ada pekerjaan ya.
Jadi dalam sebulan itu biasanya ya seminggu 2 minggu saya yang agak free.
Nah, kalau for every, nah ini sekarang coba mulai pick up golf lagi.
Sama juga acara sama keluarga aja yang banyak sih, atau traveling.
Oke, berarti masih ada ya waktu untuk golf, untuk bersama keluarga, untuk hobi-hobi yang lain juga. Iya.
Iya, mesti diselip-selipin di antara schedule yang sibuk.
Ya kadang-kadang kalau lagi keluar kota untuk tugas ya saya sempetin satu hari dua hari refreshing di luar kota.
Atau luar negeri supaya paling nggak ada waktu yang lebih private gitu.
Selain tadi itu kan Pak Tiko bilang supaya bisa main sama nasabah atau klien.
Ada yang menarik lagi nggak dari golf sebenarnya?
Sebenarnya ini sih, kalau di bank ini kan hampir semua orang main golf ya.
Jadi anak buah saya kan juga hampir semua main golf.
Nah, saya tahu kadang-kadang memang untuk bisa connected sama people kan kita mesti spend waktu banyak.
Nah, kalau menurut teman-teman emang paling efektif itu sambil golf gitu ngobrol-ngobrolnya.
Jadi mungkin nanti kalau udah bisa ya udah lancar lagi.
Saya coba supaya lebih banyak spend waktu juga dengan tim saya juga di lapangan golf.
Pak Tiko, Anda sadar dong bahwa Anda itu adalah seorang direktur utama paling muda di Bank BUMN.
Banyak nggak yang skeptis terhadap Anda dulu sebelum Anda terpilih, katakanlah waktu dijadikan sebagai salah satu kandidat gitu?
Sebenarnya saya kebetulan punya tour of duty yang cukup lengkap ya.
Dulu saya kan pernah di Mandiri, kemudian saya sempat keluar ke Mandiri Sekuritas.
Kemudian ditugaskan sama Kementerian Keuangan untuk setup.
Kemudian ditugasin lagi untuk ke LPS untuk menjual Bank Mutiara.
Jadi saya merasa dengan background saya di Mandiri yang cukup dalam dan tour of duty yang keliling-keliling ini.
Saya cukup confidence bahwa itu saya lebih lengkap lah dari sisi.
Adalah challenges yang bisa Anda atasi, seperti dikasih PR nih.
Selesai nih PR-nya.
Jadi ini PR-PR yang memang dulu saya mesti selesaikan satu-satu, sekarang saya dikasih PR yang lebih besar gitu.
Jadi dari sisi stagingnya sih saya rasa cukup pas, tapi memang pada waktu saya masuk.
Sekarang sebagai kandidat ini cukup banyak yang mempertanyakan.
Khususnya kaitannya dengan business development ke depan.
Karena saya terakhir yang di regulator.
Nah, tapi saya menyampaikan bahwa saya dulu memang lama di Mandiri dan waktu Mandiri baru merger.
Dulu saya memang menyusun strategi mandiri pertama setelah merger.
Jadi saya strategi mandiri waktu dari corporate banking masuk ke retail, masuk ke micro itu.
Dari awal following itu, dan itu buat saya seperti pick up lagi cerita yang dulu saya create di awal.
Dan Anda merasa sudah belong to Mandiri karena memang dari tahun 2003 ya kalau tidak salah ya? Saya
Tapi saya sebelumnya dari tahun 2001 konsultan 2 tahun.
Jadi 2003 sampai 2010 saya di Mandiri.
Jadi in total itu 10 years lah saya di Mandiri sebelum saya kembali lagi sekarang.
Pasti kan orang bertanya-tanya ada siapa sih di belakang seorang Pak Tiko.
Kok hebat bener umur 43 langsung terpilih jadi Dirut Bank Mandiri.
Ada siapa Pak Tiko di belakang?
Sebenarnya nggak ada yang rahasia dan nggak ada yang spesial.
Memang yang saya tahu memang profil yang dicari.
Waktu itu oleh Menteri BUMN dan oleh Pak Presiden adalah profil yang lebih lengkap.
Karena dianggap tantangan ekonomi ke depan ini lebih kompleks.
Jadi bukan hanya dari sisi bisnis, tapi bagaimana kita berperan sebagai agent of development.
Dan juga sebagai anchor bank ini harus menjaga supaya stabilitas sistem keuangan Indonesia terjaga.
Jadi perlu orang yang bukan hanya punya business background sebagai banker,
Tapi juga punya visi jangka panjang dan punya kemampuan juga sebagai partly regulator yang bisa melihat sistem.
Nah, kebetulan CV saya cocok gitu.
Dan dari awal memang disampaikan bahwa memang dicari pengalamannya lebih lengkap.
Dan kebetulan waktu saya dipanggil Pak Jokowi,
Beliau menyampaikan, oh saya ingin yang muda yang bisa membawa perubahan ke.
Ditanya apa saja Bapak Jokowi waktu itu?
Saya lebih ditanya mengenai pengalaman saya sebelumnya di LPS, di AEF dan sebagainya.
Kemudian kira-kira bagaimana saya melihat Mandiri ini ke depan.
Dan itu khususnya memang dua hal.
Yang pertama, bagaimana dalam kondisi jangka pendek ini Bank Mandiri bisa stabil dan menjaga.
Supaya sistem kita tetap.
Sehat dengan kondisi perekonomian yang seperti ini.
Jadi jangka pendeknya harus menjaga supaya banknya tetap bisa sebagai anchor bank yang berperan baik.
Bahkan dalam kondisi ekonomi yang seperti sekarang yang kita hadapi ini kan berat ekonominya kan.
Tapi juga di saat yang bersamaan menyiapkan juga langkah untuk 5 tahun ke depan bisa go regional.
Jadi ini tasknya ada dua nih, untuk stabilisasi sekarang dan untuk jangka panjang sebagai.
Dan itu semua sudah disampaikan ke Pak Jokowi?
Kemudian disetujui Pak Jokowi, lantas terpilih jadi Dirut, balik ke kantor ternyata bukan hanya bawahan.
Atau kolega yang usianya lebih muda dari Anda, banyak yang jauh lebih tua. Iya.
Bagaimana cara memanage mereka itu, Pak Tiko?
Saya dari dulu selalu percaya bahwa management tuh is very personal ya, it's about people.
Dan people ini kadang-kadang tidak terkait dengan umur.
Kebetulan saya punya pengalaman cukup banyak managing people with different ages ya.
Dan saya dari tahun 2003 waktu itu masuk ke Mandiri sebagai group head, anak buah saya juga umurnya 20 tahun lebih tua.
jadi saya sudah pengalaman memanage orang lain
Udah pengalaman memanage orang yang jauh lebih berusia dari saya dan punya experience lebih.
Tapi juga saya punya satu pola di mana saya bisa menjaga hubungan personal yang baik dengan orang per orang.
Ini yang saya jaga.
Karena kalau kita udah punya trust level yang tinggi, orang itu nggak akan melihat kita umurnya berapa.
Dia yang penting comfortable dengan kita dan percaya bahwa kita memang pemimpin yang tidak punya agenda di luar profesional.
Tidak ada intrik-intrik tertentu?
So far sih yang saya amati oke ya, nggak ada masalah.
Saya dengan tim juga bekerja solid.
Kebetulan memang tantangannya besar karena NPL meningkat, likuiditas ketat.
Dan justru di saat tantangan meningkat ini kelihatan kerjasama antara board juga lebih solid untuk menghadapi permasalahan.
Selain itu Anda juga punya atasan langsung wanita.
Belum pernah kan punya atasan langsung wanita?
Iya, baru sekarang ini.
Gimana tuh rasanya?
Jadi Bu Menteri BUMN ini, Bu Rini Sumarno ini sangat berbeda dengan menteri-menteri sebelumnya.
Memang agent of development-nya sangat ditekankan beliau.
Jadi dulu BUMN ini kan.
Ada yang memang lebih mengarah ke public company, tapi ada yang memang agent of development.
Nah, sekarang memang Bu Rini minta semua perusahaan BUMN itu menjalankan dua-duanya.
Jadi tetap harus profitable, tetap harus menjadi perusahaan yang publik dan bisa menjaga kepentingan investor.
Tapi juga peran agent development harus tinggi.
Nah, ini kita sangat tekankan dalam beberapa bulan ke belakang kita banyak program.
Seperti kita ada program CSR ke Labuan Bajo, kemudian ke Maluku.
Waktu kemarin yang menarik 17 Agustus, saya sama Bu Rini upacara 17-an di Pulau Haruku.
Tujuannya supaya kita menyentuh daerah-daerah yang selama ini belum tersentuh oleh pemerintah.
Nah, kita diharapkan masuk dalam satu program, istilahnya itu BUMN hadir untuk negeri.
Jadi supaya masyarakat melihat BUMN ini bukan hanya perusahaan yang berfokus pada profit,
Tapi juga ada di saat negara membutuhkan dan ada di tengah masyarakat.
Nah, ini saya lihat Bu Rini punya noble purpose di sini dan saya komit untuk mensupport.
Memang menariknya beliau ini aktivitasnya banyak.
Jadi saya harus membagi waktu banyak, saya harus spend juga dengan beliau supaya kita bisa mendigest semua kepentingan ini. Gitu.
Pendahulu Anda dari Dirut jadi menteri. Ada ke sana tidak ambisinya?
Kalau ambisi rasanya sih enggak lah ya, pasti still too early ya, still too early.
Tapi kalau saya melihatnya gini, Bank Mandiri ini sebenarnya anchor bank yang sangat strategis kan.
Aset kita secara consolidated akhir tahun ini 1.000 triliun.
Jadi peranan kita sebagai, kalau istilahnya OJK itu domestic.
Jadi untuk mengawal Bank Mandiri itu sendiri, itu udah hampir kayak kementerian juga.
Karena span of control-nya, kita punya pegawai hampir 100 ribu, aset kita 1.000 triliun.
Itu juga udah satu institusi yang besar sekali.
Jadi saya belum mimpi ke mana-mana, tapi saya sekarang fokus untuk menyelesaikan yang di depan mata ini.
di depan juga
Pak Tiko, pengangkatan Anda, seseorang yang berusia 40-an tahun menjadi dirut di BUMN, ini kan suatu terobosan. Apakah Anda melihat ini akan menjadi tren nantinya bahwa seseorang usia 40-an atau katakanlah generasi X seperti Anda ini bisa mencapai posisi tertinggi di perusahaan-perusahaan BUMN? Iya.
apakah anda melihat ini akan menjadi trend nantinya

jadi kalau menurut saya memang sekarang ini kan menjadi peranian generasi ya

Jadi cepat atau lambat pemerintah juga mulai harus regenerasi di seluruh area BUMN maupun juga pemerintah.
Saya rasa Pak Jokowi ingin mencoba melakukan terobosan dulu.
Ya, ada pasti ada satu inovasi baru yang ingin Pak Jokowi tonjolkan.
Dan di sini mungkin keberanian itu diharapkan nanti menjadi contoh untuk di tempat-tempat lain.
Dan saya melihat sebenarnya usia ini bukan faktor utama lagi di zaman sekarang ya.
Karena di zaman yang kompleks sekarang ini, kita harus melihat juga bagaimana perusahaan bisa inovasi.
Dan melakukan dobrakan ke depan untuk.
And go global. Nah, ini kan perlu mindset muda yang mampu menangkap perubahan-perubahan di dunia.
Anda berasa jadi kelinci percobaan tidak?
Dan tentunya ada pressure atau tekanan yang lebih besar begitu.
Saya rasa kalau dari sisi inovasi dan ke depan nggak terlalu ya.
Jadi buat saya itu natural aja.
Memang yang menjadi challenge besar, perubahan ini terjadi pada saat ekonominya juga tidak terlalu baik.
Ini suatu hal yang memang menurut saya harus dibalance.
Karena sebagai pemimpin muda sekarang kita dituntut bukan hanya untuk
kita juga harus melihat bagaimana kita melakukan ke depan
Tapi juga untuk jangka pendek bagaimana menghadapi turbulensi perekonomian yang ada sekarang.
Nah, untuk membalance dua tantangan ini perlu mindset dan juga energi yang besar maupun juga keberanian.
Karena tantangan jangka pendeknya juga nggak sederhana.
Anda biasa bekerja di perusahaan swasta atau perusahaan internasional.
Sekarang di BUMN.
Ada yang beda tidak?
Cara memanage.
Tenaga kerja di sana dibandingkan dengan di BUMN.
Memang pasti berubah ya.
Karena saya kebetulan sudah punya pengalaman dari tahun 2003 masuk di Bank Mandiri.
Saya udah sempat di sana 8 tahun sebelum saya berputar juga.
Tapi saya juga udah pernah di pemerintahan seperti di lembaga penjamin simpanan kan.
Memang saya melihat yang pertama ini bagaimana kita meng-create performance orientation ya.
Which is saya rasa di Indonesia sekarang sudah cukup baik.
Jadi gimana seluruh pegawai dari level direksi sampai level pegawai terendah itu.
Semua benar-benar bekerja dengan.

Anda tadi menyebutkan ada jaga sikap, jaga kata. Kualitas apa lagi yang harus dimiliki oleh seorang pejabat publik seperti Anda, Pak Martowardojo, Ibu Rini?
Untuk katakanlah merepresentasikan pejabat publik yang ideal.
Ya. Kalau yang udah pasti nomor satu, integritas dan profesionalisme.
Itu nomor satu sekali lagi.
Jadi kalau kita punya integritas baik, profesional, kita menguasai bidang kita.
Itu udah pasti satu.
Yang masuk mulainya di situ. Tapi yang kedua saya rasa tadi yang saya sampaikan.
Bahwa kita sudah memberikan satu nuansa ya.
Bahwa kita bekerja ini benar-benar untuk kepentingan negara dan kepentingan masyarakat.
Sehingga masyarakat percaya bahwa oh, kita ini memang sebagai orang-orang yang dipilih oleh pemerintah.
Memang benar-benar mencurahkan energi kita untuk sesuatu yang lebih baik buat masyarakat dan negara.
Jadi di situ muncul trust gitu.
Nah, kemudian yang berikutnya yang
Memang agak lebih sensitif bagaimana kita mengelola stakeholders.
karena stakeholders kita kan bermacam macam
Mulai dari masyarakat umum, nasabah, karyawan, dan direktur.
Ini kan harus kita balance supaya kita juga terlihat kita di semua front ini kita kelola dengan baik.
Banyak sekali yang mau ketemu sama Anda nih, Pak Tito.
Apalagi setelah melihat Anda suka main golf nih nanti.
Diajak main golf terus.
Saya selama berbincang-bincang.

biasanya itu kalau kata orang orang yang tidak baik

akhirnya saya ngomongnya cepat cepat lebih buruk karena sudah kepikiran semua

jadi saya biasanya kalau saya mau ngomong lebih lambat
saya harus benar benar topiknya saya atur begitu ya
Mau ngejar apa yang ada di otak gitu. Iya, benar. Nah, jadi saya biasanya kalau saya mau ngomong.
Lambat, saya harus benar-benar.
yang audiensnya luas
saya malah sengaja kadang kadang harus baca
Tapi kalau saya ditanya, malah kadang-kadang lebih.
sebenarnya punya bisa saya atur
tapi kalau nggak ada teksnya

Audiensnya luas, saya malah.
kita lanjutkan ngobrolnya nanti
Baca.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kini kita lanjutkan bincang-bincang.
Dengan Direktur Utama PT Bank Mandiri Persero Tbk,
Kok tantangan apa?
Terbesar yang dihadapi dunia perbankan saat ini?
Di samping tentunya perekonomian yang katanya sulit.
Iya, perbankan sekarang tantangannya ada dua yang paling besar.
pertama peningkatan kesehatan
kita biasanya berkata
kita harus menolong urusan yang seperti ini
kalau kita berkata tentang perbankan

Lalu kemudian mengena ke seluruh sektor, perlambatannya kan terasa.
Kemudian yang kedua likuiditas. Jadi memang di situasi ekonomi yang melambat ini,
Likuiditas perbankan khususnya dana pihak ketiga itu pertumbuhannya melambat.
Jadi memang dalam turbulensi seperti ini, bank harus menjaga pertama pencadangan kreditnya.
Jadi harus cukup ada cadangan. Yang kedua juga harus jaga likuiditasnya supaya selalu aman.
Jadi kalau saya bisa terjemahkan dalam bahasa orang awam, bank sekarang lagi pelit meminjamkan uang, begitu ya?
Jadi kalau dari sisi pertumbuhan kredit, memang kita melambat. Tahun ini melambat.
Yang segmen bank nasional, khususnya bank BUMN, tumbuhnya tinggi.
Jadi kalau kita Bank Mandiri bersama dengan
BRI, BNI itu tumbuhnya di belasan persen masih.
Bank swasta agak sedikit lebih lambat, tapi yang negatif memang di bank asing.
Jadi memang kita lihat di bank asing terutama yang pinjaman-pinjaman falas.
Memang banyak yang turun karena memang ini kebanyakan di sektor pertambangan.
Nah, jadi secara nasional kelihatannya memang pertumbuhan lambat.
Tapi sebenarnya di sektor-sektor tertentu seperti mikro, consumer masih tinggi.
Jadi kalau dibilang kita melambat karena kita jaga-jaga, iya.
Tapi sebenarnya tidak selambat secara average itu gitu.
Paling ramah terhadap sektor apa sekarang?
Sekarang ini memang di situasi pemulihan ekonomi seperti ini.
Kalau secara segmen corporate ya.
Nah, di corporate ini ada beberapa sektor yang kita cukup bullish ya.
Yang pertama CPO, karena kita lihat kan harga CPO sawit kan membaik gitu ya. Sawit ya, kelapa
Jadi itu kita lihat itu produk unggulan Indonesia yang saat ini juga secara global harganya stabil.
Yang kedua properti, kita lihat properti itu juga jadi katalis untuk pertumbuhan mulai meningkat lagi.
Dan juga dari sisi manufacturing, tapi manufacturing yang sifatnya ke consumer goods ya.
Jadi memang ke retail market.
Jadi tiga sektor ini yang kita lihat paling prospektif di pemulihan ekonomi sekarang.
Nah, untuk di segmen yang lain memang consumer, karena kita lihat di Indonesia ini household leverage-nya masih rendah.
Jadi utang rumah tangga masih rendah.
Sehingga room dari rumah tangga untuk meminjam, terutama buat mortgage dan untuk kendaraan masih kuat.
Nah, ini kita dorong supaya pemulihan ekonomi ini bukan hanya dari sisi segmen korporasi.
Tapi juga supaya konsumernya aktif untuk spending sehingga itu mendorong juga produksi.
Kalau untuk teknologi yang begitu pesat,
Apakah Bank Mandiri atau mungkin bank-bank BUMN atau bank swasta lainnya?
Kewalahan, kejar-kejaran dengan kemajuan teknologi yang begitu pesat.
Sehingga kemudian muncul katakanlah institusi-institusi yang bisa menyaingi apa yang bisa dilakukan oleh sebuah bank.
Jadi ini kan tren di dunia ya, tren di dunia bahwa fintech ini kan baik di Amerika maupun di China.
Mulai masuk ke segmennya perbankan.
Nah, di Indonesia kita sebenarnya beruntung karena memang fintech belum sebesar dan
Agresif di Amerika dan di China.
Sudah mulai ada, harus kita sikapi, tapi size-nya belum sebesar yang di luar negeri di global operations.
Nah, kita Bank Mandiri fokus juga untuk mulai mendisrupt ourselves.
Jadi istilahnya itu sebelum.
mendisrup itu artinya apa
Ya, kita meng-create produk yang non tradisional.
Jadi kalau sekarang kita misalnya punya produk internet banking, mobile banking, ini kan base-nya masih rekening tabungan.
Nah, kalau udah nanti muncul fintech, kan fintech bisa muncul rekening yang benar-benar virtual.
Misalnya kalau istilahnya sekarang itu virtual money. Jadi dia transfer dari telepon ke telepon.
Atau namanya sekarang ada e-wallet. Jadi e-wallet itu yang ada uang yang ada di walletnya ada di elektronik.
Nah, ini kan nanti kan pelan-pelan menggantikan produk tradisional perbankan ya.
Nah, kita daripada kita di-disrupt, kita mendisrupt ourselves dulu.
Sebenarnya sebagai contoh kan sekarang yang kita kejar dorong kan yang e-money ya.
Ini kan contohnya prepaid card, di mana orang mungkin ke depan tidak lagi transfer ataupun menggunakan debit card.
tapi sebagian orang lebih comfortable membawa e money
setelah yang antisipasi untuk fintech apa yang kita lakukan
Antisipasi untuk fintech-fintech ini harus antisipasi di bidang apa lagi?
Lihat tren ke depan ya.
iya ke depan ya
Jadi ada dua hal yang saya lihat memang harus kita lebih agile.
Jadi yang pertama memang distribution.
Jadi bank ini kan distribusinya sekarang masih fokusnya kan di cabang physical ya.
Ada ATM juga.
Nah, ini kita harus lihat karena kalau 5 tahun, 10 tahun ke depan orang migrate ke mobile, virtual.
Ini kan artinya kita harus lihat ini cabang-cabang kita nanti ke depan harus kita convert seperti apa.
jadi bank ini harus punya visi di situ
Yang kedua dari sisi human resource juga, karena tadi kita bicara mengenai generations.
Sekarang ini generations yang masuk ke employment adalah generation Y.
Nah, ini tentunya Gen Y ini punya kelebihannya sendiri, lebih innovation, lebih kreatif, ya lebih open minded.
Tapi di sisi lain juga untuk kerja di bank, mereka harus tetap tertib dengan aturan yang ada.
Nah, kita sebagai bank yang ingin maju ke depan juga harus bisa ngelola supaya culture bank kita itu tetap bisa diturunkan ke generasi berikutnya dengan baik.
Dan kita bisa makin maju.
Tapi juga dengan prudence dan risk management yang terjaga juga.
Itu juga tantangan besar juga ke depan.
Pertanyaan terakhir ya sebelum kita tutup bincang-bincang.
Saya mau ke sesuatu yang lebih personal, yang ingin mungkin orang-orang tahu.
Sebenarnya dari kehidupan Anda sehari-hari, rutinitas yang Anda lakukan, apa sih menurut Anda yang paling berkontribusi besar terhadap kesuksesan Anda sehingga Anda bisa menjabat sebagai dirut di usia yang sangat muda?
Jadi saya itu model orang yang.
200% bahkan kadang-kadang. Jadi ya, Tidak takut dibilang ambisius begitu sama teman-teman atau Nah,
Kan ada dua hal, pekerjaan dan ambisi jabatan.
Saya tuh sebenarnya nggak pernah punya spesifik ambisi jabatan.
Yang penting pekerjaan dikasih ke saya deliver above expectation dari orang yang memberikan.
Harus selesai minggu depan, Anda maunya selesai kemarin begitu. Betul.
Sebagai contoh kan saya sampaikan kalau dulu kita
Saya pribadi kan dikasih tugas sebagai contoh menjual Bank Mutiara gitu ya.
Ya mungkin orang lain kalau dikasih tugas itu mungkin nggak mau gitu.
Nah, saya sering mengerjakan tugas-tugas yang mungkin orang lain nggak mau kerjakan gitu ya.
Tapi kita bisa selesaikan sehingga akhirnya dari pemberi kerja, dalam hal ini pemerintah, juga merasa kita bisa committed dan bisa deliver more than what they expect.
Jadi menurut saya.
Culture yang saya pribadi.
Dan lebih cepat mungkin dari yang orang expect.
Justru tantangan itu yang jadi tantangan buat Anda dan menarik buat Anda.
Tantangan ini kan bisa dilihat dua kan, apakah itu sebagai sesuatu yang menakutkan atau sebagai satu opportunity untuk kita proving ourselves gitu. Jadi
Seperti kata teman-teman Anda juga, kalau Tiko sih orangnya nggak ambisius, Frit.
Tapi lebih ke melihat opportunity.
Oke Pak Tiko, terima kasih banyak atas waktunya di CNN Indonesia.
oke sama sama frida
Semoga semakin sukses ya.
Itu tadi bincang-bincang kami dengan Kartika Wirjoatmodjo, Direktur Utama PT Bank Mandiri Persero Tbk.
Nantikan bincang-bincang kami dengan sejumlah CEO inspiratif lainnya di episode-episode mendatang.
Saya Frida Litwina undur diri. Terima kasih. Sampai jumpa.